Pompa air nyambung itu.
Maksud saya mau begini, Pak Ustadz.
Maksud saya itu kabelnya apa-apa dimakan tikus.
Apa mesinnya toilet?
Kok toilet? Ya bisa jadi itu kabelnya diseruput sama tikus.
Nah, mungkin tikus ngebayangin lagi makan mie kali ya.
Bisa juga begitu.
Bisa kayak gitu. Yaudah kita lihat yuk buat pastiin yuk.
Oh, jadi ngajak saya?
kan tadi saya udah bilang begitu
Pasrikiti ikut saya, kita berdua pompa air.
Aki-aki ngapa jadi banting galon?
Kalau itu pelindung badan orang.
Badan orang gelinding.
Badan orang gelinding.
Buka nggak apa, Pok, buka.
Saya pikir perkara pompa air yang rusak itu biar saya saja yang mereparasinya atau menyelesaikannya atau membetulkannya begitu.
Emangnya Ustadz Musa yakin Ustadz bisa benerin pompa air?
Ulala, pertanyaannya kok gitu ya.
Maaf Ustadz Musa, mungkin alangkah lebih baiknya kalau segala pekerjaan itu dikerjakan sama ahlinya.
Iya, setuju dengan pendapatnya Ustadz Ridwan.
Kuntum la ta'lamun.
Ini ayat berkaitan dengan kalau ada masalah maka tanyakan kepada yang ahlinya.
Bahkan Rasulullah menegaskan kembali, kata Nabi.
Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah.
Kalau suatu perkara diserahkan kepada yang bukan ahlinya, maka tunggulah kehancuran.
Iya, jadi gini sebenarnya.
Saya kalau mau bilang bisa gitu ya.
Oh, saya bisa nih ngerjain pompa air.
Jadi tawadu nih ya.
Nah, ini perkara masalah pompa air ya, kemudian pompa ban gerobak mie ayam yang kempes itu loh ya.
Terus juga pompa gerobak sayur, mungkin pompa hidrolik, sampai pompa alium gambreng.
Nah, sekarang kita pindah ke hal yang lain.
Misalkan hati ya, hati itu kan juga bisa rusak.
Insya Allah saya bisa benerin.
Jadi mungkin kalau Ustazah Abel ada.
Apa dengan hatinya bisa datang ke saya, insya Allah gak kecewa.
Ini juga sekarang saya mau langsung menemui Pak Srikiti untuk minta bantuan.
Pokoknya tenang aja semua.
Kalau misalkan pompa itu pasti selesai sama.
Sama saya juga dong.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu.
Dia kangen loh.
Galonnya jangan di.
Jangan ruang guru deh.
Lalu kita cari galonnya di mana?
Kita cari galonnya di dapur.
Alamak, kenapa nggak dari tadi, Sobri?
Ya kan tadi aku baru mikir.
Gitu ya?
Eh, tapi.
Tadi kita carinya di mana?
Masuk sini.
Oh, dapur bilang lu.
Aduh, aduh, berat.
Amat. Nah, kalau kayak gini kan bisa buat mandi.
Akbar. Wah, ketahuan, kaget ketahuan. Kamu kena. Kamu kena.
Kenapa kamu ngomong tahu?
Tahu kita bahwa airnya lagi mati ya. Kan kata Ustadz Ridwan itu kita tuh nggak boleh mementingkan.
Diri sendiri. Betul. Eh, kal kal kal kal. Emangnya udah baca doa belum? Udah, tadi dalam hati.
Tapi kalau Hekal gunain air itu buat mandi, terus aku mandi sama wudhunya gimana? Aduh, Kak.
Kak, sisain Kak buat aku. Aduh, harus kasih tahu santriwan yang lain nih. Tuh kan. Gimana? Hah? Berasa?
Mau emang arisan. Saya mau Pak Ustadz ya. Biasanya masuk langsung pantun. Ini mau pantun. Ah, cakep. Jalan-jalan membeli buah pepaya. Cakep. Pulangnya jangan lupa membeli buah pir.

jadi itu kabalan disruput sama tikus dengan kebanyakan dictatorship kita jadi
kan tadi saya udah bilang begitu
Pasrikiti ikut saya, kita berdua pompa air.
Pakde, saya pinjam pas sedikit aja dulu ya.
Mau beri pompa air.
Enak juga, Pak.
Aman gak, aman gak?
Wah, pasti aman.
Ada positi atau pade gitu?
Ada gitu, ada nggak?
Perasaan tadi di sini.
Ngapain di situ semua?
Tahu nih Sobri.
Tujuan kita ke sini ngapain?
Cepetan yuk angkat.
Terus kita angkat.
Terus kita taruh ke troli.
Satu kita teguh, bercerai kita runtuh.
Hehehe, ada apa ini pada ribut-ribut?
Pak Ustadz, si Hekal di kamar mandi, lagi mandi.
Tapi Haikalnya nggak mau bagiin airnya.
Kan Pak Ustadz udah tahu air itu lagi mati.
Haikal, hei Haikal, ayo cepetan keluar.
Sisain airnya buat temennya nih.
Haikal, temennya pada mau wudhu ini. Hei.
Haikal, kamu itu nggak boleh egois, Haikal.
Harus saling berbagi, Haikal.
Maaf Pak Ustadz, tapi airnya udah habis.
Itu juga cuma.
Seember, ini semuanya seember.
Ini Haikal yang ngambil sendiri.
Ya Haikal pelit. Terus gimana dong, Pak Ustadz?
Kan sebentar lagi sudah mau maghrib.
Nah, kalau tidak ada air itu ada alternatif.
Begitu masuk waktu sholat, nggak ketemu air.
Maka kita boleh bertayamum dengan menggunakan tanah atau debu yang suci.
Caranya pertama niat.
Secara umum yang kita kenal niatnya begini.
Setelah niat kita mengusap wajah.
Lihat prakteknya begini.
Yang kanan dulu kita puter, kemudian yang kiri kita puter.
Kemudian dua-duanya ke tengah, baru ditutup dengan tangan kanan.
Nah, setelah itu baru kita ambil tanah lagi.
Jangan tempat yang sama, tempat yang berbeda.
Nah, baru kita.
Kemudian ditiup.
Supaya tanah yang kasar hilang.
Lihat Ustadz caranya.
Tangan kanan di atas, kemudian tarik.
Ke atas lagi.
Nah, sampai di sini gulingkan.
Tangan kirinya. Nah, ambil tarik tangan kanan.
Kemudian, nah, baru.
Itu praktek namanya praktek apa?